Pengawasan ketat akan dilakukan oleh Kanwil Kumham Bali melalui kantor imigrasi terhadap warga negara asing asal negara terpapar COVID-19 varian Omicron.
Dari data yang dimiliki Kanwil Kumham Bali, dari 11 negara terpapar ada 6 negara yang warganya sudah berada di Bali.
Di antaranya adalah Afrika Selatan 844 orang, Namibia 14 orang, Zimbabwe 24 orang, Zambia 15 orang, Angola 33 orang, dan Hong Kong 126 orang.
Warga negara asing diketahui sudah berada di Bali sejak sebelum ditetapkannya larangan masuk bagi negara-negara terpapar COVID-19 varian Omikron.
Namun demikian, Kanwil Kumham mengaku akan tetap melakukan pengawasan sesuai prosedur keimigrasian.
Terhadap WNA tersebut.
Tanggal 30 itu sesuai dengan surat edaran, ada perintah untuk menolak masuknya orang asing dari 11 negara.
Ada di sana termasuk Hong Kong. Nah, itu wajib kita tolak.
Dan ya tentunya akan ada, tetap akan ada dilakukan pendataan, sehingga memang mereka benar-benar bisa kita awasi.
Larangan masuk ini diberlakukan bagi warga negara asing.
Baik secara langsung maupun
Transit di 11 negara terpapar COVID-19 varian Omicron.
Sesuai ketentuan, syarat pelaku perjalanan internasional bagi WNI atau WNA.
Yang tertuang dalam Surat Edaran Satgas COVID Nasional Nomor 23 Tahun 2020.
Serta surat edaran PLT Dirjen Imigrasi. Nandang Astika, Denpasar, Bali.